Dari Luwu Utara, kloter 14.
Jadi tolong semoga dari pihak Provinsi Sulawesi Selatan untuk mencegah secepatnya.
Perhatikan jamaah haji.
perhatikan jemaah haji ke loter empat belas
14. Luwu Utara dan Luwu Utara.
Sekarang terlantar di Arab Saudi.
Ini saya kirim ke provinsi nih. Ya, kirim.
Ini sudah bertumpu, jamaah sudah ada di luar, bagaimana?
Bingung semua lansia. Tapi ini sudah diusir semua keluar.
Ini lansia semua.
Kita lihat bagaimana jemaah haji di Indonesia.
Tolong doa bagaimana kami ini di sini ini.
Tolong diperhatikan pemerintah.
Tolong kami jamaah.
Terkait viralnya potongan video yang dinarasikan.
Terjadi penelantaran jemaah UPG 14.
Atau jemaah yang berasal dari embarkasi Makassar.
Pemerintah memastikan bahwa jamaah haji kelompok terbang.
Yang berasal dari embarkasi Makassar tidak terlantar.
Potongan video yang viral adalah suasana saat proses pemindahan jamaah dari hotel asal.
Ke hotel yang lebih strategis.
Lebih dekat dengan Masjid Nabawi.
Permasalahan ini sudah selesai.
Sudah diselesaikan oleh panitia.
Jemaah sudah berada di hotel dan tengah melaksanakan ibadah Arba'in.

terima kasih toh
Ketua Kloter.
Dengan ini mengklarifikasi.
Di sini saya akan menjelaskan.
Itu adalah proses.
Pemindahan jamaah satu rombongan.
Bersama PPIH Kloter.
Ketua rombongan dan ketua regu.
Untuk mereka dipindahkan.
Dengan alasan bahwa.
Untuk lebih mendekatkan.
Meter dari.